Kamu macam-macam, ibu kamu yang akan merasakan akibatnya. Masak! Kenapa gue ngomong kayak gitu? Karena lo pakai alasan bokap lo, lo pakai alasan trauma buat nolak gue. Padahal mah buat gue kayaknya ujung-ujungnya cuma orang tiga deh.
Atau mungkin kata lebih tepat itu lo lagi deket sama Martin.
Harus berapa kali gue jelasin ke lo sih?
Gue sama Martin emang gak ada apa-apa.
Lo kok jadi sotau banget sih pake ngatain gue segala?
Gue bukan sok tau, tapi gue tahu.
Tahu apaan sih?
Gue udah sering liat kalian berdua.
Gue udah sering liat kalian boncengan.
Gak usah pakai alasan.
Gak usah pakai alasan bilang karena bokap lo, karena trauma.
Itu yang namanya munafik, tau gak?
Lo selalu nuduh gue yang enggak-enggak, Sam.
Lo itu munafik.
Gue tanya sama lo baik-baik ya, Sam.
Apa salah kalau gue takut sama trauma gue?
Gue tau gue mandiri, Sam.
Tapi gue juga perempuan.
Gue sama kayak yang lain.
Hati gue bisa rapuh, Sam.
Gue akuin gue emang jago bela diri, Sa.
Di saat dia disakitin sama bokap gue.
Gue gak bisa ngebela diri gue sendiri.
Karena gue takut gue gak bahagia.
Apa jadinya kalau gue terus-terusan ngebayangin trauma keluarga gue?
Di saat gue ngejalin hubungan sama orang lain.
Trauma gue gak gue buat-buat, Sam. Lo gak akan

tapi kita coba siapin itu
Melangkah saat.

Ku kan.
Ingin kau tahu.

Tak berwarna tanpamu hidupku.
Tak berharga tanpamu hidupku.
Takkan pernah indah tanpamu.
Tak.
Tak berwarna tanpamu hidupku.
Apa sebaiknya gue buka hati gue buat Sam?
Hasan kenapa? Waduh.
Kemasukan siluman cangkang keong nih pasti nih.
Kenapa Susan kerasukan?
Bobby tahu nggak ini tanggal berapa? 17. 17.
Susan nggak sabar ya nunggu hari pernikahan kita.
Bukan gitu, cempedak.
Asal Bobby tahu ya.
Susan tuh udah hitung.
Kalau kita itu udah 12 hari pacaran.
18 hari lagi. Nah,
Setelah 18 hari lagi.
Pokoknya Susan mau putus sama Bobby.
Susan salah ngitung kali. Coba Susan keluarin sempoa.
Bobby tuh jangan sok tau deh.
Udah tahu Susan tuh pintar.
Kalau Susan tuh pinter.
Iya sih. Udah deh.
Pokoknya Susan nggak mau tahu. Setelah
Hari lagi Susan mau putus.
Hitungan pinter, hitung duit juga pinter.
Gimana kalau emak bengek?
Gara-gara Susan batal jadi calon.
Maafin Karin ya, Pak.
Bapak nggak peduli, Karin.
Kamu mau telat kek, mau nggak? Bapak mau makan.
Sekarang kamu siapkan makan buat Bapak.
Pak, Karin minta maaf banget. Pak, Karin gak bisa.
Karin harus berangkat sekarang.
Setinggi apa pun kamu sekolah, tetap kodrat kamu itu di dapur.
Karin gak mungkin buta ilmu juga kan, Pak?
Kalau sampai kamu macam-macam.
Ibu kamu yang akan merasakan akibatnya.
Ini bidadari atau banteng ya?
Ih, enak aja banteng.
Ya abis nyeruduk-nyeruduk.
Makanya kalau punya badan itu jangan kekurusan.
Disenggol dikit langsung mental.
Ya gimana gak mental?
Yang nyeruduk sebesar ini.
Iya, emang besar banget apa? Ih.
Man, lu gak lupa kan?
Hari ini ketemu sama papa di rumah sakit.
Yaudah kalau gitu gue bareng lo ya.
Lo bawa helm kan?
Udah deh kalau gitu. Ya udah. Selamat belajar ya, banteng.
Dadah, Roman Arbani.

ntar kita ke rumah sakit
ntar kita ke rumah sakit
ntar kita ke rumah sakit
ntar kita ke rumah sakit
Udah.
Apa sih kamu? Masak.
Nasi goreng aja lama. Kamu itu.
ntar kita ke rumah sakit
Nggak tahu.
Kenapa?
ntar kita ke rumah sakit
ntar kita ke rumah sakit
ntar kita ke rumah sakit
ntar kita ke rumah sakit
Aku.
masak nasi goreng aja lama

Pakai banting pintu segala.
Rusakin aja semuanya.
Numpang aja belagu.
Bagai busur panah.
Yang kau lepaskan.
Baru sejenak ku nikmati hadirmu.
Namun Prahara kembali datang mengganggu.
Takdir seakan enggan biarkan kami bersatu.
Tuhan, kenapa selalu ada jarak untuk kami?
Semesta, kapan kebersamaan kami menjadi abadi?
Operasi pengangkatan sel kanker.
Pak Andika bisa dikatakan cukup berhasil.
Hanya saja setelah ini.
Pak Andika harus melalui.
Prosedur kesehatan ini demi.
Menghilangkan semua penyakit kankernya ya.
Tapi saya sembuhkan, dokter.
Untuk penyakit ini.
Biasanya untuk penyakit baru.
Bisa terlihat setelah 5 tahun ke depan.
Apabila tidak ada sel kanker yang menyebar ke organ tubuhnya.
Ya, bisa dikatakan sudah sembuh.
Nanti saya akan beritahu.
Gimana caranya memberikan obat-obatan yang tepat untuk Pak Andika ya.
Saya permisi dulu ya, Pak.
Terima kasih, Dok.
Sesuai pesanannya papa.
Selamat ya, Om, operasinya berjalan dengan lancar.
Terima kasih, Rob.
Boleh Papa bicara?
Hanya dengan Roman saja.
Aku di sini aja deh, Pa. Aku gak bakal ganggu kok, aku duduk situ aja, diam. Sayang, sebentar saja.
tunggu aku duduk situ aja
sayang sebentar saja ya